Piala Dunia U17 2023 akan segera digelar.
Sebagai tuan rumah, Timnas Indonesia tengah menyiapkan para pemain yang potensial mengisi skuad Garuda Muda.
Salah satu nama yang mencuat adalah Dava Zafran.
Remaja dengan tinggi 175 cm ini telah menimba ilmu.
Dari berbagai sekolah bola baik nasional maupun internasional.
Salah satunya di Captiva Academy Barcelona, Spanyol.
Di sana timnya menjadi juara Barcelona Football Festival 2022.
Dan juara 1 Kadet A Divisi 3 Liga Spanyol 2022.
Akhir ini saya ke Spanyol dengan Captiva Sport Academy di Barcelona.
Selama 6 bulan di sana saya banyak belajar dan mengikuti akademi lokal.
Yang bertepatan juga di Mirasol.
Dan saya berhasil menjuarai.
Juara 1 di level kadet Liga 3 Spanyol.
Lewat prestasinya tersebut,
Dava mengatakan sangat siap jika dibutuhkan.
Membela skuad Garuda di Piala Dunia U17.
Dava sengaja pulang ke tanah air.
Untuk pemusatan latihan di klub Persiraja Banda Aceh.
Bergabung dengan Persiraja Banda Aceh.
Untuk pramusim Liga 2 nanti.
Sekaligus sebagai fokus saya untuk bisa bergabung.
Di Timnas U17 untuk Piala Dunia ini.
Merupakan salah satu keinginan saya.
Dan saya berniat untuk hal itu.
Dan bila ada jalannya untuk dipanggil,
Saya sangat siap untuk bermain bagi timnas.
Selama berada di Aceh,
Dava terus mempersiapkan diri dengan berbagai latihan mandiri.
Yang diawasi oleh tim pelatih.
Supriyadi, Banda Aceh.